Jangan biarkan kota ini mati.
Kita hanya diminta berhenti sejenak.
Demi kehidupan, kita bisa lalui pandemi ini bersama.
Patuhi protokol kesehatan 3M.
Semua wajib pakai masker.